Seorang warga mengalami luka karena tertimbun material dinding yang roboh. Selain di Provinsi Maluku, kerusakan akibat gempa juga terjadi di Provinsi Nusa Tenggara Timur, yaitu di Kabupaten Timor Tengah Selatan.
Akibat gempa, jalan di dua titik di Desa Napi, Kecamatan Kie pada Selasa amblas sepanjang 103 meter dengan kedalaman 1,5 hingga 3 meter.
Amblasnya jalan membuat akses ke enam kecamatan di Kabupaten Timor Tengah Selatan terputus karena jalanan tidak bisa dilewati kendaraan.
Terkait gempa yang terjadi, data Badan Nasional Penanggulangan Bencana mencatat sedikitnya 199 bangunan mengalami kerusakan.
PLT Kepala Pusat Data Informasi dan Komunikasi Kebencanaan BNPB Abdul Muhari menyatakan, hingga Selasa siang telah terjadi 7 kali gempa susulan dengan magnitudo 3 hingga 5,7.
Terkait fenomena munculnya daratan baru pasca gempa, Abdul Muhari menjelaskan pihaknya masih menunggu penjelasan resmi dari Pemda setempat apakah daratan baru tersebut berbahaya atau tidak.
Sebenarnya tidak ada pengungsian sebenarnya, tetapi memang.
Ada beberapa fenomena-fenomena yang kita masih pastikan ini penyebabnya apa.
Misalkan di Tanimbar itu ada tanah muncul di sekitar daerah pesisir dan itu cukup luas ya.
Sehingga ini membuat penduduk cukup resah sehingga memilih untuk Mengungsi dulu sementara waktu sampai ada penjelasan dari pemerintah daerah untuk menunjukkan bahwa apakah ini aman atau tidak. Mengungsi.
BMKG mencatat gempa magnitudo 7,5 yang terjadi pada Selasa dini hari berpusat di wilayah Kabupaten Maluku Barat Daya.
Gempa terjadi karena aktivitas subduksi di Laut Banda.
Berdasarkan hiposentrum, gempa tergolong kategori menengah dengan mekanisme gempa berupa pergerakan naik.
Gempa telah mengakibatkan kepanikan warga.
Di antaranya warga Kota Tual, Kabupaten Maluku Barat Daya yang membuat sekitar 400 warganya mengungsi ke gunung.
Pemerintah Provinsi Maluku telah mengirimkan bantuan logistik ke dua kabupaten yang.
Terdampak gempa, yakni Kabupaten Kepulauan Tanimbar dan Kabupaten Maluku Barat Daya berupa beras 4 ton, obat-obatan, dan selimut.
Bantuan tersebut dikirim dengan dua kapal perintis.
Tim Liputan CNN Indonesia.